Sementara itu, Weni Angelina yang merupakan ibu dari Evan dan Nathan
Kedua anak yang meninggal akibat bom bunuh diri di Surabaya pada hari Minggu lalu.
Menyatakan memaafkan para pelaku.
Tidak ada lagi tawa dan canda dari kedua buah hatinya.
Hanya tetes air mata Weni Angelina saat mengantar anak-anak kesayangannya untuk terakhir kalinya. Orang tuanya boleh. Kuat ya, Bu, ya. Berdoa dulu.
Namun, sebuah kata-kata yang tak terkira dari ibu kedua korban bom bunuh diri ini.
Weni Angelina ikhlas memaafkan, mengampuni para pelaku.
Weni yang juga menjadi korban ledakan bom bunuh diri mengalami luka yang serius.
Di tubuhnya masih terdapat luka akibat serpihan bom.
Tak hanya itu, Weni juga mendapat pendampingan psikolog dari Dinas Kesehatan Kota Surabaya.
Guna memulihkan traumanya.